Neng baru aja jatuh, Neng.
Tidak mau apa rehat dulu.
Atau udahlah, tidak usah ikut balapan lagi, Neng.
Ya, kan Neng juga sudah bikin perjanjian sama Abah.
Waktu itu bilang tidak mau.
Balapan lagi ya?
Ya, tapi kan Abah juga tahu.
Balap itu udah bagian dari hidup Neng.
Lagian kan Neng udah terkait kontrak, Neng gak bisa.
Sok mimpin gimana sih?
Kan emang dia ketua kita sekarang.
Ini namanya kita belajar berorganisasi.
Dalam organisasi itu, tugas kita apa sih?
Taat sama peraturan.
Dan apa kata pemimpin?
Bro, jadi pemimpin tuh gak gampang.
Haikal bisa jadi leader.
Karena dia punya tanggung jawab yang besar.
Lu inget gak waktu gue jadi ketua dulu?
Lo semua pada respect kan sama gue?
Sekarang kita harus respect juga sama Haikal.
Udah lah, gue cabut duluan ya.
Aku.
abah mau minta siapa ga programa ideas
Kenapa orang yang aku cintai?
Malah membohongi aku ya.
Ampuni hamba ya Allah.
Mungkin ini semua juga kesalahan hamba.
Yang belum bisa mendidik istri.
Hamba belum bisa jadi imam yang baik.
Buat keluarga hampa.
Terutama untuk istri hamba sendiri.
Bimbing hamba ya Allah.
Supaya hamba bisa menjadi imam yang baik.
Keren namanya Papa Soleh lagi.
Ngeliat papa tuh berdoanya khusyuk banget.
Pasti papa tuh doain mama.
Di lubuk hati papa.
Ada yang mau mama.
Baiknya mama sholat dulu.
Jangan melalaikan sholat.
Cuma sebentar.
Aja, penting tau.
Gak ada yang lebih penting daripada Allah.
Cocok sih.
Papa kenapa ya?
Kesambet apa sih si papa?
Gak ada mesra mesranya.
Gak ada romantis romantisnya.
Wudhu dulu deh.
kapta sudah sabi
tuh pergi nih
Saya cuci teh di depan.
sebelumnya udah misalnya
Wae udah. Ya. Makan ayo.
Aya sinyal euy.
Neng Raya sekarang membutuhkan Mahmud, Bah.
Cinta saya itu hanya untuk almarhum Ambu Raya.
Dan saya tidak pernah mau mengkhianati Asdulai. Eh.
Neng, tadi yang ngepel bengkel siapa pagi-pagi?
Hah? Ding.

Tadi teh saya mau ngepel, keduluan sama Neng.
Alasan. Punten atuh punten.
Bondan ah, mau Dadang ah. Neng, Neng liburan mau ke mana? Ke Bandung ayo. Neng mah gimana?
Gimana gimana Abah. Abah mah.
Neng mau hayu ke Bandung apa mau di sini we hayu terserah.
Ya, yang namanya anak kan harus ikutin apa kata orang tua tuh, Abah.
Ya kalau orang tua itu harus mengikuti kemauan anak.
Saya pengen mancing.
Mungkin sekarang ikannya mah udah gede-gede.
Pasti geus garede laukna.
Bah, saya maunya pulang ke Bandung teh.
Ngangge sambal dadakan tah.
Make jengkol, make peuteuy.
Make ikan peda.
Alah, ledo.
Aduh, aduh, aduh. Gak ricu, Bray.
Gimana kalau sekalian ngajak si Kemot ke Bandung?
Tidak bisa.
Nikah juga belum.
Terus mau diajak ajak pulang ke Bandung. Oh.
Tidak, tidak, tidak.
Bah, atuh gak apa-apa.
Si Kemot tidurnya nanti di musola.
Jangan di rumah.
Diajar si Kemot.
Gak usah lah, kita aja. Neng.
Neng teh sebenarnya teh rindu kampung halaman tidak?
jadi kita mau
Ya.
Dari siapa, Neng?
Barusan Neng dapet telepon katanya.
Tanggal 23 Neng ada balap lagi.
Neng baru aja jatuh, Neng.
Tidak mau apa rehat dulu.
Tidak usah ikut balapan lagi, Neng.
Kan Neng juga sudah bikin perjanjian sama Abah.
Waktu itu bilang tidak mau.
Balapan lagi ya?
Ya, tapi kan Abah.
Abah juga tahu.
Balap itu udah bagian dari hidup Neng.
Neng udah terkait kontrak.
Neng gak bisa seenaknya batalin.
Abah harus mendukung si Neng.
Jangan setengah-setengah.
Waktu itu si Neng jatuh mah.
Mungkin Abah ngasih izinnya setengah hati.
Makanya si Neng jatuh.
Bener pisan, Bah.
Lagian doa sama restu Abah itu.
Membuat Neng Raya.
Abah tenang aja.
Abah jangan khawatir.
Restu Abah itu.
Bener-bener doa banget buat Neng.
Ya, Bah ya.
eh sok cuma makanin lah
Papa kok menghindar terus sih dari mama?
Mama papa tahu.
Ntar aja ya, Ma.
Papa mau lari dulu biar sehat.